Di Papua, Presiden Joko Widodo juga meresmikan
Atau Papua Muda Inspiratif.
Gedung ini akan dijadikan pusat penggerak.
Untuk mengembangkan bakat pemuda-pemudi Papua.
Pembangunan Gedung Papua Muda Inspiratif atau PMI.
Di Jalan Poros Distrik Abepura Jayapura.
Direncanakan selesai pada 11 Oktober 2020.
Presiden Joko Widodo berharap.
Pembangunan Papua Youth Creative Hub.
Dapat menggali potensi kreativitas anak muda Papua.
Sekaligus menjadi masa depan yang cerah.
Untuk menciptakan bakat-bakat anak muda Papua.
Kita harapkan nanti Papua Youth Creative Hub.
Ini bisa menjadi motor penggerak.
Bisa menjadi pusat pengembangan talenta-talenta.

Menjadi pusat kreatif.
Anak-anak muda.
bisa menjadi pusat penggerak
bisa menjadi pusat penggerak
Dalam memperkuat ekosistem inovasi yang ada.
Tadi diterangkan bahwa di sini nanti akan diurus.
Mengenai petani-petani milenial yang akan dimunculkan.
Kemudian yang berkaitan dengan membangun ekosistem digital.
Kemudian riset dan inovasinya juga dikembangkan.
Sementara itu, Kepala Badan Intelijen Negara Budi Gunawan.
Menyampaikan, gedung Papua Youth Creative Hub.
Akan mengubah wajah Papua.
Dan meningkatkan kesejahteraan ke depannya.
Ini semua akan mengubah wajah Papua.
Yang tentunya akan meningkatkan kesejahteraan Papua ke depan.
Sejalan dengan semboyan Torang Pasti Bisa.
Yang artinya inklusivitas merangkul semua kelompok anak muda.
Menunjukkan anak-anak muda Papua bisa.
Dan sejak
Sejajar dengan saudara-saudaranya, anak bangsa di Indonesia.
Komunitas Papua Youth Creative Hub atau Papua Muda Inspiratif.
Berisikan talenta muda-mudi yang telah dikembangkan.
Di tujuh wilayah adat Papua.
Yang saat ini beranggotakan 2.025 orang.
Di Provinsi Papua dan Papua Barat.